Emeril Khan Mumtaz yang hilang di Sungai Aare, Swiss.
Diumumkan Duta Besar Indonesia untuk Swiss.
Pada Kamis malam pukul 19.30 waktu Indonesia Barat.
Kepolisian Bern, Swiss menemukan jasad di bendungan Engelhard Bern.
Pada Rabu 8 Juni pukul 6.50 pagi waktu Swiss.
Atau pukul 11.50 waktu Indonesia Barat.
Lokasi ini berada di sekitar 5,5 km dari titik pertama Eril berenang di Sungai Aare.
Polisi Bern memastikan jasad tersebut adalah jasad Emmeril Kahn Mumtadz atau Eril.
Setelah dilakukan tes DNA.
Bahwa hasil tes DNA.
Bahwa jasad yang ditemukan kemarin adalah Ananda Emmeril Khan Mumtaz atau Ananda Eril.
Hal ini juga sudah disampaikan secara official oleh Polisi Baron.
Melalui media rilis mereka pada pukul 13.45 siang ini waktu Swiss.
Melalui pesan singkatnya kepada CNN Indonesia, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menyatakan.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil sudah berada di Insel Hospital.
Rumah sakit tempat jenazah Eril disemayamkan.
Jenazah selanjutnya akan menjalani ritual keagamaan sesuai syariat Islam.
Retno menambahkan Kementerian Luar Negeri akan terus memfasilitasi.
Kepulangan jenazah Eril ke Indonesia.
Jasad Eril rencananya akan dibawa ke tanah air pada Minggu 12 Juni.
Dan dimakamkan keesokan harinya Senin 13 Juni 2022.
Hal ini disampaikan Ridwan Kamil melalui media.
Sosialnya sesaat setelah diumumkan penemuan jasad putranya, Eril.
RK juga menyampaikan terima kasih kepada KBRI Swiss dan otoritas Kota Bern.
Atas bantuannya dalam mencari dan menemukan jasad putranya.
Sebelumnya melalui video yang dikirim Humas Pemprov Jabar.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menceritakan kronologi hilangnya sang putra.
Saat berenang di Sungai Aare, Bern, Swiss.
Ia menyatakan Eril saat itu dalam kondisi sehat dan yang terjadi merupakan musibah.
Kami itu terduga ada kram karena fisiknya itu lebih tinggi dari saya.
Di usia yang lagi bagus-bagus badannya, dia juga hobi berenang.
Punya lisensi menyelam pula kira-kira.
Jadi menurut logika fisik harusnya aman-aman saja.
Tapi kita kan tidak pernah tahu ya, makanya itu disebut musibah.
Emeril Khan Mumtaz dilaporkan hilang saat berenang di Sungai Aare, Bern, Swiss.
Pada Kamis 26 Mei 2022.
Ia diduga terseret arus sungai yang cukup deras.
Ketika itu, Eril sedang berada di Swiss untuk mencari sekolah dan beasiswa S2.
Tim Liputan CNN Indonesia.